Ke kasus lain, tim kuasa hukum Firza Hussein akan mempraperadilankan penyidik Polda Metro Jaya ke pengadilan terkait kasus yang menimpa kliennya.
Alasannya penyidik dianggap telah melanggar ketentuan KUHAP.
Kuasa hukum juga menilai penyidik tidak fokus untuk penyelesaian pemeriksaan Firza terkait dugaan makar.
Penyidik malah fokus ke kasus dugaan percakapan antara Firza Hussein dengan Rizik Sihab.
Selain itu, kuasa hukum juga mempermasalahkan penyidik yang menangkap Firza di saat kondisinya sedang sakit.
Pihaknya juga mengatakan kondisi kesehatan Firza Hussein terus menurun.
Firza Hussein diketahui mengidap sakit jantung koroner.
Yang kami ini kan, kami sedang berunding untuk upaya hukum apa yang akan kami lakukan karena Saudari Firza minta pra-peradilan.
Karena permasalahan sakitnya dia.
Saya bilang tadi dengan tim bahwa kami saat ini membatalkan preskon karena mengingat Saudari Firza minta diadakan pra-peradilan permasalahan sakit, yaitu penyempitan pembuluh darah tadi dengan jantung koronernya.